Tuh langganan kagak ada yang lebih gede lagi tuh.
Gila nih Parjo langganannya kacau.
Terus bilangnya apa?
Kenapa? Kurang dahsyat?
Wah, urusannya berabe.
Aduh, aduh, sembarangan aja kebo tuh.
Bangun aja sendiri lo.
Gua aja bangun sendiri.
Enak aja kemanjaan lu.
Bang, kapten kapal aja ngendalin penumpangnya.
Baru nyelamatin dirinya.
Enak aja, siapa sih lu?
Ubaidillah, anak pesantren.
Makanya jangan asal nyap-nyap aja.
Kok gue bisa di sini? Hah?
Aku jadi tukang becak.
Apa sial banget ya gue.
Kasih apa yang enak-enak.
Sedih mulu nasib gue.
Cari sampai dapat.
Kok fotonya kecil banget, Pak?
Diperbesar di komputer.
Kira-kira umurnya berapa?
Bagaimana caranya terserah.
Yang penting harus dapat.
Ya siapa lagi?
Abis manggilnya Jojo aja sih.
Sombong amat, baru air ginian doang.
Eh, yang sombong tuh kamu, tau nggak?
Masa air teh dibuat cuci muka?
Yang bener aja.
ART atau ini?
Air teh, air teh.
Ih, awas kamu kalau minta minum gak bakal.
Pak, saya mau ketemu.
Saya mau ketemu.
Memangnya kamu saja yang mau ketemu?
Saya juga mau ketemu.
Kita cari, Pak, cari usaha.
Setiap hari saya usaha.
Kamu pikir saya diam aja?
Saya tetap berusaha.
Oh, sama saja toh, Bu.
Enggak, saya mau sama dia aja.
Sekarang itu giliran saya, Bu.
Dia tuh ntar habis Pak Min.
Dia itu masih punya utang sama saya.
Orang nggak mau kok maksa.
Itu aja kok pakai marah sih, Bu.
Saya mau naik itu.
Lu manggil siapa sih lu teriak-teriak begitu?
Kowe iki wis edan kali yo.
Aku panggil Parjo, kamu cari-cari Parjo lagi.
abis digeser kesana kemari jadi tukang jamu tuh
Habis digeser ke sana kemari jadi tukang jamu.
Tukang pijit kagak dikasih tahu nama.
Ah.
Kenapa lu manggil-manggil?
Tuh langganan kagak ada yang lebih gede lagi tuh.
Terus bilangnya apa?
Kenapa? Kurang dahsyat?
Wah, urusannya berabe.
Jangan, jangan dulu.
Biar Bonte sama Surya yang usaha.
Sampean kan masih punya utang sama saya.
masya allah kapan gue berusaha
Masya Allah, kapan gue
Punya utang sama dia.
Ah, Bu, saya nggak ngerasa punya hutang tuh, Bu.
Dia belum tahu ubah ini.
Ntar ditanyakan itu baru inget.
Ke salon spa, tempat pelangsingan body.
Udah puas sekarang?
Orang usaha itu bukan di rumah.
Ke mall kek, supermarket kek.
Yang penting jalan.
Dari dulu kamu doyannya.
Jalan terus, jalan, jalan.
Ini yang membuat kita berantem.
Kalau udah ngerti turutin aja.
Supaya kita nggak berantem.
Nih ke mana lagi nih?
kalau kayak begini terus jalanan enak nih
gak kecape nih
Kok malah ngajak ngomong sih?
Kagak lihat saya lagi kerja keras nih.
Kenapa saya udah nyampe.
turun kek turun
Tapi ingat perjanjiannya.
Gimana? Oh, kagak, kagak, kagak bisa.
Ongkos gak seberapa minta diskon.
Meninggal gue nih bentar lagi nih.

Aduh, aduh, rusak becak gua nih.
Saya udah turun lagi.
Aduh, kacau nih kalau begini nih.
Apes gue celaka.
Bontoy, lihat tuh.
Kita bikin pengumuman aja.
Bagi siapa yang menemukannya diberikan hadiah 1 juta.
Oke, ide yang bagus.
Anak udah naik becak.
Terima kasih, Mas Parjo.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok malah ibu yang terima kasih bukannya saya?
Lihat, saya udah turun dari beca ini.
Hitung-hitung, saya udah 3 kali turun.
Kalau nggak punya uang sekarang, nanti juga nggak apa-apa kok.
Tapi besok bayar ya.
Parjo lu bego banget.
Aduh.
Kagak dah, biar kapok dah.
Ntar lu minta diskon lagi gua tolongin lu.
Saya sudah cetak sebanyak 10.000 lembar.
Kalian mulai besok tempelkan ke tempat-tempat strategis.
Ingat, harus ada hasilnya.
Kalian bekerja sudah 10 bulan, hampir 1 tahun.
Indonesia kan luas, Bu.
indonesia kan luas bu
Lagian, Parjo kan bukan orang terkenal.
Jadi kami agak susah untuk menemukannya.
Kalau orang terkenal, saya tidak mungkin menyuruh kalian.
Saya panggil wartawan, masukkan ke mass media.
Mas Parjo, masih narik? Nggak pulang?
Mas kenal saya?
Saya kan Herman, kita satu RT.
Ubay anak pesantren.
Enggak sih, enggak.
Hanya saya jadi lupa semuanya.
Gara-gara minum, saya jadi lupa rumah.
Ya udah, kita pulang bareng.
Saya juga mau nutup nih.
Oh, boleh deh.
Saya kasih gratis.
Kunci tuh yang biar rapet tuh.
Ayo deh, naik deh.